Kecelakaan yang satu ini terjadi di Jalan Basuki Rahmat, Kabupaten Tuban, Selasa malam.
Dua pengendara motor terkapar tak berdaya setelah motor yang mereka kendarai adu banteng.
Kecelakaan bermula saat motor yang dikemudikan Parno berusaha menghindari bus yang sedang parkir dengan banting stang ke kanan.
Dari arah berlawanan, motor yang dikemudikan Vicky juga melaju kencang.
Tabrakan pun tak terhindarkan.
Kerasnya benturan membuat kendaraan ringsek dan kedua pengemudinya terpental.
Korban pun langsung dilarikan ke Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Kusma Tuban guna mendapatkan perawatan medis.
Tim Liputan CNN Indonesia.